Ya, kita pantau seperti apa kondisi terkini pasca banjir dan longsor di Luwu, Sulawesi Selatan.
Kita terhubung dengan jurnalis Transmedia M. Rias.
Selamat siang Rias, ini bisa Anda gambarkan bagaimana kondisi di tempat Anda melaporkan saat ini?
Kondisi terkait dengan kondisi saat ini.
Warga masih berada di posko pengungsian masing-masing di desa.
Dan untuk pencarian korban sendiri.
Sejak kemarin malam itu sudah dihentikan setelah dua korban lainnya ditemukan oleh tim SAR gabungan.
Dihentikan sejauh ini?
Ya, sudah dihentikan.
Sejak malam kemarin, yang awalnya dua orang korban ditemukan terlebih dahulu.
Selang sekitar 1 jam setengah, dua korban selanjutnya ditemukan lagi.
Jadi total ada 4 korban yang dinyatakan hilang sebelumnya.
Dan ditemukan oleh tim SAR gabungan dalam keadaan meninggal dunia tertimbun longsor.
Oke Rias, kemudian bagi para warga
Yang mengungsi, seperti apa kondisinya?
Saat ini pengungsian sendiri kemarin memang di hari pertama sempat krisis air bersih.
Tapi di siang itu sudah ada bantuan dari pihak pemerintah berupa air bersih dari PDAM.
Terus hari ini bantuan.
Logistik juga sudah mulai disalurkan oleh pemerintah Kabupaten Luwu.
Oke, artinya sudah ada bantuan yang datang.
Tapi melihat kondisi saat ini,
Apakah masih ada bantuan yang sangat dibutuhkan warga yang mengungsi di sana, Rias?
Yang maaf, agak putus-putus.
Ya, Rias, tadi Anda katakan bahwa bantuan ini sudah ada yang
Datang ke pengungsian.
Tapi sejauh ini dari bantuan yang sudah datang, sudah tiba di sana,
Apakah masih ada keperluan lain yang dibutuhkan?
Bantuan yang sudah datang berdasarkan pantauan kita hari ini itu ada dari beberapa pemerintah tetangga.
Seperti pemerintah daerah Luwu Utara.
Kalau untuk pemerintah Kabupaten Luwu sendiri,
Itu sudah menyalurkan bantuan sejak di hari pertama.
Namun dikarenakan ada beberapa desa.
Yang sampai saat ini terisolir.
Jadi untuk penyaluran bantuan itu dibantu oleh para relawan-relawan dengan menggunakan motor trail.
M. Rias, jurnalis Transmedia, melaporkan dari Luwu, Sulawesi Selatan.
Terima kasih atas laporan Anda.
Selamat kembali bertugas.